Kita awali dari informasi pertama, bergerombol di jalanan.
Sejumlah pelajar di Kota Bogor ditangkap oleh petugas.
Dari penggeledahan, petugas menemukan senjata tajam dan senjata pemukul.
Yang akan digunakan untuk tawuran.
Ironisnya, para pelajar yang lebih senior berusaha mempengaruhi junior mereka untuk ikut tawuran.
Belasan siswa SMP dan SMK ini diamankan petugas Satgas Pelajar.
Ke halaman kantor Kelurahan Katulampa, Kota Bogor.
Para pelajar ini kedapatan tengah bergerombol di kawasan Jalan R3, Kota Bogor, Selasa siang.
Sementara sebagian pelajar lainnya yang mengendarai motor dapat lolos dari sergapan petugas.
Saat diperiksa, petugas menemukan sejumlah senjata seperti celurit, pedang katana, dan tongkat golf.
Para pelajar ini pun langsung digelandang ke Mapolsek Bogor Timur.
Sedikitnya 6 unit sepeda motor juga ikut diamankan oleh petugas.
Kepada petugas, para pelajar ini mengaku tengah menyisir jalanan.
Mencari pelajar dari sekolah yang menjadi lawan mereka.
Selain itu, mereka juga berusaha.
Menularkan kebiasaan buruk tawuran ini kepada junior mereka yang masih duduk di bangku SMP.
Sepertinya anak-anak ini sedang diajarkan untuk mencari musuh. Jadi mereka memang keliling-keliling dulu ke beberapa wilayah untuk mencari musuh sekolah lain, tapi mungkin tidak bertemu. Akhirnya standby lah di situ mereka. Yang diamankan saat ini ada 16 orang, seperti itu. Sebagian? Sebagian ada yang menghilang, tidak tertangkap, ada yang kabur juga tadi memang saat ini. 16 pelajar yang ditangkap ini diberi peringatan dan dicatat identitasnya.
Empat orang di antaranya bahkan terancam ditahan karena terbukti membawa senjata tajam.
Muhammad Juanda, Bogor.